Yang membawa ke sini pegawai dari Lapas Cirebon dan dari Polda.
Cirebon di sini, Pak, terkait kasus Vina. Ya. Jadi kemarin jam 18.30 kita terima narapidana dari Lapas Cirebon sebanyak 4 orang ya.
Kita menerima 4 orang dan sekarang kita sudah masuk dalam proses karantina.
Yang membawa ke sini pegawai dari Lapas Cirebon dan dari Polda.
Ya, kebetulan dari Polda yang meminta memindahkan ke sini.
Pak, identitas empat terpidana yang di Lapas Kebonwaru siapa aja?
Itu ada 4 orang. Yang pertama Ripaldi, kedua Hadi Saputra, yang ketiga Suprianto, yang keempat Eka.
Itu. Alasannya di titik sini kenapa, Pak?
Ikan ya. Gitu. Jadi sisanya.
Silakan tanya ke Polda. Kita hanya nerima 4 orang aja.
Pak, mereka di ruang khusus atau digabungkan sama terpidana?
Untuk sementara ini kita taruh di karantina.
Itu sempat melakukan, sempat diperiksa di sini oleh Polda, Pak.
Belum, belum, belum ya. Baru mereka mengantar. Mungkin ya saya nggak tahu nanti ya mereka akan bersurat untuk bisa bon dan sebagainya.
Pak, keempatnya orang ini apakah masih bocoran apa terkait kasus Vina, Pak?
Yang penting saya terima 4 orang dari Lapas Cirebon.
Seperti itu. Untuk pemeriksaan sendiri Pak, di lapas apa di Polda Jabar Pak? Eh,
Karena sampai saat ini kita belum terima.
Ya, tidak menutup kemungkinan bisa pemeriksaan di rutan atau bisa dibon ke Polda.
Nanti akan dikembalikan lagi kalau sudah selesai.
Satu sama lain. Ya, dengan karantina yang lain maksudnya. Saya Philly Bella. Saksikan program-program Kompas.
ya dengan karantina yang lain maksudnya